Di masa pandemi, momen berkumpul bersama keluarga di rumah dapat menjadi pilihan untuk menyambut tahun baru. Kita juga koreksi pertanyaan
Salah satu pilihan aktivitas saat berkumpul di rumah dengan keluarga pada momen pergantian tahun adalah barbecue.
Barbecue identik dengan hidangan yang disajikan dengan cara dipanggang.
Proses memanggang dapat dilakukan dengan dua cara, yakni langsung di atas bara api atau menggunakan wajan.
Semua jenis protein hewani seperti daging sapi dan hewan laut dapat dimasak dengan proses dipanggang.
Namun, untuk mendapat tingkat kematangan daging yang baik diperlukan beberapa tahapan.
Di antaranya, memilih protein hewani yang masih segar.
Untuk daging sapi, pilihlah daging yang berwarna merah dengan garis lemak berwarna gading.
Sedangkan untuk hewan laut seperti udang, pilihlah yang kepalanya tidak berwarna hitam dengan cangkang yang masih kaku.
Setelah itu marinasi dengan garam, lada, dan minyak sayuran.
Untuk hewan laut dapat ditambahkan bawang putih.
Pastikan juga untuk memperhatikan durasi ketika memanggang.
Itu pas markingnya tuh jangan terlalu hitam, itu setiap sisi itu at least 2 menit udah beres sebenarnya.
Jadi kalau terlalu hitam itu ada ya protein yang terbakar dan sebenarnya kurang bagus juga untuk kesehatan buat jangka panjangnya sebenarnya.
Agar hidangan barbecue memiliki nilai gizi seimbang,
Dapat ditambahkan makanan pendamping seperti kentang tumbuk untuk karbohidrat dan sayuran untuk protein serta vitamin.
Cara mengolah sayur pun perlu diperhatikan, yakni merebus dengan cepat di air mendidih selama 2 menit.
Kemudian tiriskan di dalam air es agar tetap menjaga nutrisi.
Nah, untuk melengkapi hidangan barbecue yang berlemak dan memiliki aroma asap yang cukup kuat,
Biasanya hidangan barbecue disandingkan dengan berbagai jenis saus.
Seperti saus chimichurri yang terbuat dari tumbuhan herbal dan salad oil.
Yang memberikan sensasi fresh.
Kemudian juga bisa dengan bernaise, ini yang terbuat dari butter, kuning telur, juga vinegar dan lemon zest.
Ini agar memberikan rasa creamy namun tetap segar.
Meski sudah memperhatikan sejumlah hal agar hidangan yang dipanggang memiliki nilai gizi yang seimbang,
Namun hidangan dengan proses dipanggang bukan tanpa risiko.
Dokter spesialis gizi klinik Rumah Sakit Melinda Bandung menjelaskan,
Ada risiko penyakit kanker apabila proses memanggang makanan dilakukan dengan cara tidak tepat.
Oleh karena itu, hindari memanggang sampai terlalu matang.
Memanggang hingga tingkat kematangan medium dapat menjadi alternatif mengurangi risiko penyakit.
Si lemak ini akan mengeluarkan asap ya.
Nah, asap ini memang menimbulkan wangi spesifik panggangan ya.
Tapi bersamaan dengan itu juga muncul senyawa polisiklik aromatik hidrokarbon ya.
Nah, ini menempel pada
Daging yang akan kita makan, nah enak memang, tapi ada bahayanya, yaitu dia meningkatkan resiko kanker.
Nah, bersamaan dengan api yang besar tersebut, pada protein yang kita panggang tersebut, kita bakar tersebut,
Juga muncul senyawa ya, heterocyclic amines.
Nah, ini juga sama.
Seperti PCA tadi, dia mampu menimbulkan, merangsang munculnya sel-sel kanker.
Di usus besar kita.
Johannes juga menyarankan untuk tidak menyajikan hidangan pendamping yang dimasak dengan proses digoreng.
Melainkan dengan proses direbus atau dikukus saja.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.